Ya udah nih, kamu bantuin aku pecahin telurnya.
Terus masukin ke situ nih. Mau kan bantuin kita? Nih, nih, cepet cepet cepet. Pegang, pegang, pegang. Mau ya. Itu tepungnya sayang, tolong.
Kok ada Pakde di situ?
Lah, perasaan tadi kagak ada ya Ustadz ya?
Tadi nggak ada Pak Ade deh perasaan.
Saya kan baru nyampe.
Nggak ngeliat barusan ya.
Ada hujan lokal.
Iya, kan kita berdua yang bikin.
Iya, Pak De.
Emang saya karung basah apa disiram?
Eh, Pakde, aku usah marah-marah.
Ada juga kita nih yang nanya.
Ngapain pakai nabung di belakang dapur saya?
Posita yang cantik.
Tahu nggak kenapa saya bakar di sini?
Kalau dalam dapur.
Semuanya ngikut kebakar.
Kalau dalam ruangan.
Maksudnya gini, Pak De.
Pakde jangan suka bakar bakar sampah.
Walaupun di ruangan terbuka seperti ini.
Karena asapnya ini akan menimbulkan global warteg.
Iya, tapi kan asap-asapnya akan mencemari makanan makanan warteg di sekitar sini.
Kita jadi nggak bisa makan.
Sekalinya makan termules.
Saya salah ya?
Ya ini kan berarti kesalahan Pakde semua ya kan?
Berarti Pakde kudu minta maaf sama kita.
ya sama sama pak ade
Ya udah ya, tenang aja.
Kok saya salah?
Suatu saat akan ada balasannya.
Luruskan dan rapatkan safnya.
kenapa hal mu barugasa bukti murid
Waalaikumsalam.
Wabarakatuh.
Belum lama kita telah mendapatkan kabar.
Kalau kampung sebelah kita terkena musibah kebakaran.
Yang di mana sebagai umat beragama.
Kita wajib untuk memberikan pertolongan.
Jadi para pengajar kalian sepakat.
Untuk membuat bazar dari hasil prakarya ataupun kreativitas kalian.
Yang di mana nanti hasil penjualan prakarya tersebut.
Akan kita berikan kepada korban musibah kebakaran.
Ustadz sangat berharap kalian semua bisa memberikan yang terbaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yang namanya masak, Siti.
Yang namanya masuk.
Waalaikumsalam. Masakan Pak De mau.
Tumben, tumben.
Ini ada apa?
Nah, gini nih Pak De.
Kita ke sini mau buat kue, Pak De.
Buat bazar kunanta nanti.
Mumpung masih 2 hari lagi.
Jadi kita bisa belajar dari sekarang, Pak De.
Betul tidak, Kak?
Ya boleh lah.
Astagfirullahaladzim.
Ini jatuh cabai.
Eh, kalian mau bikin apa?
Tapi dengan syarat.
Kagak boleh dibuat rusuh kayak waktu itu.
Boleh bikin kue.
Biar Pakde selesaikan dulu masakan Pakde.
Aman, biarin Pakde masak aja.
Ntar Positi yang dampingin ya.
Bolu damkar warnanya hitam.
Masukin ke dalam oven.
Tunggu sampai 2 hari.
Itu Pakde.
Hitamnya bagaimana dulu, Pakde?
Kalau emang mulai sekarang nih.
Dodot buka terigunya.
Bantuin Dade yuk.
Gatel kal.
Tuh kan, tuh kan.
Satu lagi coba yang ini ya.
Ah, salah lagi.
Kamu gambar apa sih? Oh.
Gak boleh lihat dong.
Kok nggak boleh?
Kan orang itu kan punya kreatif sendiri.
Nanti kamu ngejiplak gambar aku dong.
Kamar aku tuh mewah banget.
Kalau dijual tuh rasanya mahal.
Nih, tuh gambaran aku.
Gambaran aku ini tidak bisa digambar.
Dan juga bisa.
Tos dulu dong, Lukman.
Kue kami itu laku keras, Ustazah.
Betul tuh, Bu Ustazah.
Di dalam dia lagi kayak rebahan-rebahan gitu lah, Ustazah.
Ih, nggak mau ah.
Prinses Amelia itu kalau megang bahan-bahan kue itu suka alergi.
Tangannya tuh gatel-gatel merah-merah.
Bahan-bahan kue ini.
Mengandung ulat bulu ya?
Jadi bisa bikin gatel-gatel, alergi gitu.
Kalian ini dengerin ustazah ya.
Kalian tuh gak boleh ketawain teman sendiri.
Allah berfirman di dalam Al-Quran.
Dan jangan pula sekumpulan perempuan mencela kumpulan lainnya.
Orang yang kalian cela itu lebih baik.
Ya udah nih, kamu bantuin aku pecahin telurnya terus masukin ke situ nih.
Mau kan bantuin kita?
Itu tepungnya sayang.
Jangan dimasukin itu guntingnya.
Mana kecoanya mana?
kamu bohong ya
Bukan gitu caranya.
Kita tuh mau manggil tikus.
Orang manggil tikus gitu.
Ya ada dong.
Ngapain mereka di situ?
Jangan-jangan mereka mau mencuri sesuatu.